Jantung aku berdebar cepat ya. Aku kayaknya harus ke dokter jantung deh, cek. Nggak usah ke dokter kalau kamu nggak sesak atau nyeri dada seperti ditindih beban berat.
Tidak bisa tidur dengan posisi rata, nyeri dada menjalar sampai ke punggung atau leher.
Atau sesak dan nyeri dada yang disertai mual, muntah, dan keringat dingin.
Itu kata Perhimpunan Dokter Spesialisasi Kardiovaskular Indonesia.
Bener juga ya. By the way, kemarin adikku juga ngeluh tuh sakit gigi. Katanya mau cek ke dokter aja.
Itu juga nggak usah, seperti saran Persatuan Dokter Gigi Indonesia.
Kecuali kalau sudah nggak tahan sama nyerinya.
Atau mungkin gusinya bengkak karena infeksi, pendarahan yang tidak terkontrol.
Sama halnya kalau anak kita sakit.
Gak usah ke dokter kalau nggak penting-penting banget.
Kecuali si kecil demam 3 hari lebih, muntah, diare, sesak nafas, pendarahan banyak, dan kejang.
Imunisasi pun bisa ditunda sampai 2 minggu kok, kata Ikatan Dokter Anak Indonesia.
Terus gimana ya kalau perempuan hamil, bisa ditunda nggak ya? Kan harus rutin cek kandungan.
Menurut Perhimpunan Obstetri dan Ginekologi Indonesia,
Itu bisa ditunda, asalkan tidak dalam kondisi gawat darurat kebidanan.
Seperti muntah atau nyeri perut hebat.
Tidak merasakan gerakan janin atau kejang.
Oke deh, jadi untuk sementara kita bisa tunda ke dokter dulu ya.
Kita obati dengan tenang dari rumah.